Tapi bagaimana caranya?
Terima kasih, Kisanak.
Kisanak telah menolongku.
Padahal itu bisa membahayakan diri Kisanak sendiri.
Aku juga berhutang nyawa kepadamu.
Tempo hari kau telah menyelamatkan.
Kalau tidak salah.
Kau telah memperkenalkan dirimu sebagai Balapati.
Benar sekali Kisanak.
Kalau boleh tahu, siapa nama Kisanak?
Lalu melindungi putra kita.
Tapi Kakanda.
di luar sana
Di luar sana.
Banyak sekali kekacauan.
Bagaimana Dinda tidak khawatir?
Bagaimana jika putra kita Kian Santang?
Diserang oleh para pengacau-pengacau itu.
Tapi pikirkanlah kesehatanmu.
Setiap malam Dinda berada di sini.
Hingga menjelang pagi.
di kota manila
Dinda selalu menanti.
Putraku Kian Santang.
Berdiri di pagar itu.
Mendekat kepada Dinda.
Berpisah dengan kekasihnya.
Tidak akan sanggup berpisah dari anak-anaknya.
Karena seorang ibu.
Yang sudah melahirkannya.
Yang sudah memberikan setengah nyawanya untuk anak-anaknya.
Jika setengahnya itu hilang.
Maka setengahnya lagi akan merana.
Yang tersisa hanyalah duka dan air mata.
Karena doa dari seorang ibu.
Akan menjadi pelindung.
Akan menjadikan kedamaian.
Lindungilah putra-putri hamba.
Sekarang kamu makan.
Eh, Kar, eh.
Kan tangan saya belum terbuka ini, masih terikat.
Mayang Sunda.
Dia yang
Tunggu.
Ki Lurah, bisakah aku beristirahat? Aku lelah sekali. Apa sih yang nggak bisa buat Nyai Mayang?
Sunda. Ya. Nyimas boleh istirahat. Tunggu sebentar. Hei, sini. Ya, Ki Lurah. Antarkan Nyimas untuk istirahat. Silakan.
Wangi. Antarkan dia ke kamarku. Aku mau malam ini.
Dia di bawah pengawasanku. Baik, Ki Wirang.
Kamu teh bodoh. Bagaimana saya bisa makan kalau tangan saya teh terikat?
Ya, tangan saya. Tangan saya ini berarti sudah terlepas.
Sudah berapa hari tidak ketemu nasi.
Aku sangat jijik dengan pakaian itu. Apalagi sudah tersentuh oleh si bandot tua.
Ya kumaha atuh, gimana keluarga saya, kumaha euy nasibnya. Gimana nasib kita ini? Suara apa itu?
Hei, siapa kalian? Nyai sendiri siapa? Nyai pasti calon istri simpanan bandor tua itu ya?
Hadirnya Nyai, kami sudah 2 hari ini tidak dipanggil untuk melayani Ki Lurah.
Melayani? Maksudnya apa?
Kami disekap Ki Lurah. Kami dipaksa untuk melayani tamu-tamunya. Dan kami juga dipaksa untuk dijadikan istri simpanan si bandot tua itu.
Lalu mengapa kalian tidak lari saja?
Kalau kami melakukannya, kami akan

Kami tidak mau Kilurah menyekap mereka juga.
Dan akan membunuh mereka jikalau kami tidak menuruti keinginan Kilurah.
Kilura itu sangat pandai melacak keberadaan semua orang, termasuk kami dan keluarga kami.
Dan dia juga menyebar semua mata-mata di mana-mana, Nyai.
Dewata Agung, aku harus membebaskan mereka dari bando tua ini.
Ternyata Bando Tua ini lebih jahat dari yang aku kira.
Mentang-mentang mempunyai harta.
Dia anggap harga diri wanita bisa dia beli dan seenaknya dia paksa untuk menjadi istri simpanan.
Aku harus menghadapinya.
Tapi bagaimana caranya?
Terima kasih, Kisanak.
Kisanak telah menolongku.
Padahal itu bisa membahayakan diri Kisanak sendiri.
Aku juga berhutang nyawa kepadamu.
Tempo hari kau telah menyelamatkannya.
Kalau tidak salah.
Kau telah memperkenalkan dirimu sebagai Balapati.
Benar sekali, Kisanak.
Kalau boleh tahu.
aku akan mencari
aku akan mencari
aku akan mencari